Sumber virus itu adalah di sekitar Monas.

Butuhkan kerja-kerja kolektif, tentu saja masyarakat sipil tertantang untuk itu. Perguruan tinggi, kampus mahasiswa yang di dalamnya para dosen.
Dengan intelektual yang dimiliki.
Satu tawaran, dan saya minta bisakah nanti ini dilakukan di UGM?
Adalah kita akan membuat yang namanya pengadilan rakyat.
Bahwa ketika negara, lembaga negara tidak serius mengadili.
Tidak serius menjatuhkan sanksi.
Tidak serius melakukan penghukuman.
Dan melakukan pengadilan rakyat.
Ada puluhan negara yang sudah pernah melakukan pengadilan rakyat.
Mungkinkah pengadilan rakyat kita lakukan?
Mungkinkah UGM akan memfasilitasi pengadilan rakyat itu?
Dan inilah yang akan membuat UGM melunasi tagihan.
Virus itu adalah virus pembunuh demokrasi dan kedaulatan rakyat.
Sumber virus itu adalah di sekitar.
Tepatnya di Istana Negara.
Virus itu hidup subur ketika rakyat terus difakir miskinkan.
Diaturkan secara politik, hukum, ekonomi, HAM, dan ekonomi.
Proses politik selama pemilu yang kemarin itu.
Dan kandas pada elit politik istana.
Berkobarnya syahwat nafsu politik.
Bukti ketelanjangan etika politik kenegaraan adalah.
Terutama lewat putusan MK nomor 90 tahun.
Yang memberikan privilege secara amoral, asosial.
Terhadap anak sulung Presiden Jokowi.
Kini saatnya seluruh sivitas akademika.
Dan pimpinan perguruan tinggi negeri maupun swasta.
Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV,